Dan 14 anak buah kapal motor diselamatkan nelayan Panarukan Situbondo setelah mengalami kecelakaan laut di perairan Sepudi, Sumenep, Madura.
Mereka berhasil diselamatkan setelah kapal mereka tersapu ombak 5 meter.
Seluruh ABK Rabu pagi dibawa ke Syah Bandar Panarukan untuk dipulangkan ke Surabaya.
Sebelum diselamatkan, belasan ABK terombang-ambing di lautan berjam-jam setelah kapal yang mereka tumpangi tenggelam disapu ombak setinggi 3 meter Selasa malam.
Saat kejadian, kapal berangkat dari Tanjung Perak, Surabaya ke Balikpapan.
Saat tiba di laut lepas Pulau Madura, cuaca buruk menyebabkan kapal yang membawa bahan bangunan dan bahan pokok itu tenggelam.
9, kurang lebih jam 9.
Kita tenggelam, kita baru dapat penolongan sekitar jam 12, jam 1-an baru kita dapat nelayan. Pas kita mau keluar Sapudi, cuaca buruk, kita putar balik, kita berlindung.